Ya, dan masih dari Jawa Timur, polisi ini menangkap seorang pegawai negeri sipil di Badan Pertanahan Kota Batu, Jawa Timur.
Ya, dan PNS yang bertugas di Badan Pertanahan Negara ini ditangkap lantaran melakukan pungutan liar terhadap warga.
Yang akan melakukan pengurusan surat-surat tanah.
Pegawai negeri sipil berinisial TP ini digelandang polisi di ruang Rupatama Polres Kota Batu Kamis siang.
Menurut polisi, ia telah mengumpulkan uang dari para korbannya sebesar 217 juta rupiah dari 74 dokumen yang diurusnya.
Modus tersangka adalah dengan mendekati korban dan menjanjikan mengurus surat-surat dengan syarat menyerahkan sejumlah uang.
Mulai dari 2 juta hingga 50 juta rupiah.
TP dijerat pasal berlapis Undang-Undang Pemberantasan Korupsi dan Penggelapan dalam Jabatan dengan ancaman hukuman penjara 4 hingga 5 tahun.
Tim Sapu Bersih Pungutan Liar atau Saber Pungli Kejaksaan Agung Kamis pada tanggal 24 November kemarin.
Melakukan operasi tangkap tangan seorang oknum.
Timur. Ya, dan dalam operasi tersebut, tim berhasil menyita uang sejumlah 1,5 miliar rupiah yang diduga terkait penanganan perkara tanah di Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Selain oknum jasa berinisial AF, tim juga menangkap AM dari pihak swasta yang diduga sebagai pemberi uang.
Keduanya beserta barang bukti uang sebesar 1,5 miliar rupiah langsung dibawa ke Jakarta.
Menurut Kepala Subdirektorat Penyidikan Tindak Pidana Korupsi Kejaksaan Agung,
Motif pemberian uang diduga agar AM tidak dijadikan tersangka dalam kasus penjualan tanah kas desa di Desa Kalimok, Kabupaten Sumenep, Jawa Timur.
Kasus tersebut saat ini masih ditangani Kejaksaan Tinggi Jawa Timur dan sudah ditetapkan seorang tersangka.
Jaksa AF adalah salah satu anggota penyidik perkara itu.
Dan jaksa AF sudah ditetapkan sebagai tersangka, sementara terhadap AM masih akan dilakukan pendalaman.
Sampai saat ini.
Tim juga masih menelusuri apakah ada pihak lain yang terlibat, termasuk oknum jaksa lainnya.
Jam 2 subuh tadi, jam 2 subuh berangkat menuju Surabaya.
Karena mendapat informasi ada oknum jaksa sedang bertransaksi menerima sejumlah uang dari pihak yang berperkara.
Sehingga kami melakukan pemantauan.
Dan tadi atas backup penuh dari Kejaksaan Tinggi Jawa Timur berhasil kita tangkap.
Satu yang kita tangkap adalah jaksa yang bersangkutan, yaitu jaksa AF.
Yang kedua adalah AN, AN pemberinya.